Memanfaatkan besi bekas, seorang penjual barang bekas di Pasar Loak, Surabaya
Mengubah barang rongsokan menjadi beragam karya seni instalasi yang menakjubkan.
Uniknya, karya tersebut tanpa menggunakan teknik las dan hanya bongkar pasang mur dan baut.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Siapa sangka karakter tiga dimensi berupa Lik, Predator, Tentara, dan Sang Proklamator ini.
Terbuat dari barang-barang bekas yang sering kita temui.
Tangan dingin Muhammad Tamim, warga Tambak Mayor inilah yang menyulap barang bekas.
Seperti dinamo, mesin jahit, rantai,

Berbagai macam karakter yang menarik.
Berawal dari bosan dan stres karena penjualan barang bekas yang mulai menurun.
Tamim akhirnya memutuskan untuk mencoba memanfaatkan barang bekas yang ada di lapaknya.
Dengan jiwa seni yang dimilikinya, Tamim akhirnya membuat sejumlah miniatur robot beragam karakter.
Yang ternyata diterima oleh penggemar seni instalasi.
Uniknya lagi, teknik yang digunakan Tamim berbeda dengan teknik perupa lainnya.
Yang biasanya menggunakan las.
Karya Tamim semuanya menggunakan cara penggabungan berupa melubangi besi.
Untuk dipasang mur dan baut atau lebih dikenal sistem knockdown.
Meski sering mendapatkan sedikit kesulitan saat pembuatan karyanya.
Namun Tamim hingga kini sudah menghasilkan 50 karya.
Baik miniatur karakter mini hingga berukuran raksasa setinggi 10 meter.
Tamim mematok karyanya ini antara 1 juta rupiah hingga 20 juta rupiah.
Tergantung tingkat kesulitan dan lama waktu pengerjaan.